Inilah detik-detik sebuah minibus menabrak mobil box dan sepeda motor di Jalan Pramuka, Desa Sudagaran, Kabupaten Banyumas, Selasa sore.
Menurut saksi mata di lokasi, sebelum menabrak, minibus sempat oleng diduga akibat pengemudi yang mengantuk. Yang mati itu temen dari David
Beruntung tidak ada korban dalam kejadian ini, namun ketiga kendaraan mengalami kerusakan.
Kasusnya masih dalam penanganan Satlantas Polresta Banyumas.
Sebuah truk bermuatan pasir menghantam beton pembatas jalur Transjakarta dan pagar di Jalan DI Panjaitan, Jakarta Timur arah Rawamangun menuju Cawang pada Selasa sore.
Kepada warga, kernet truk mengatakan penyakit jantung yang diderita sopir mendadak kambuh ketika ia sedang mengemudi.
Sopir truk meninggal di lokasi kejadian.
Kencang. Enggak sih, enggak terlalu kencang. Terus? Maksudnya kambuh, apa jantungnya kambuh. Oh, sopirnya jantung kambuh. Terus? Ya udah banting setir ke kanan.
Akibat kecelakaan ini, jalan di Panjaitan sempat macet panjang.
Sementara kasus kecelakaan masih ditangani petugas Laka Lantas Jakarta Timur.
Tim Liputan CNN Indonesia.